Makanya jangan pada berantem.
Kalau mau tidur di dalam sono.
Mau ngapain? Mau tidur, Mak. Duh, maksud emak tidur di dalam sono rumah babe lo.
Iya, Mak. Lupa.
Teh, di sini ada lowongan pekerjaan. Ya udah, kamu kirim aja surat lamaran. Iya.
Teh. Tapi Tapi apa? Tapi saya nggak punya uang buat ngirim lamaran pekerjaannya. Nih, buat ngirim surat lamaran kerjanya.
Nggak usah teh, takut ngerepotin ah. Ih, nggak apa-apa. Nggak apa-apa teh, makasih.
Bangun lo.
Saya kira Bos Udin.
Terus kenapa saya sekot jam? Ya mana gua tahu. Udin mana?
Kang Amin mau ke mana?
Mau saya anter?
Gak usah, Kang.
Kang Amin kan tinggal duduk.
Ndin bolak balik kemari.
Babe nggak ada.
Sebenarnya Ndin mau ngasih kabar, Be.
Ndin dapet tawaran kerja.
Dari Pak Danu.
Kenalannya si Tisna.
Masih marah ya, Be?
Bukan cuma marah.
Barusan gua ngomong. Pulang kerja, Neng Rika? Iya, Kakak. Mau saya antar? Kang Amin kenapa turun? Katanya Kang
Tisna mau nganterin Neng Rika. Saya nggak jadi, Kang. Kang Amin aja yang anterin. Mari. Mari.
Aku yakin orang di bawahnya ada tulisan R Love T.
Rojak cinta Tati. Kenapa lo ketawa? Lo kayak anak ABG aja.
Kakak Amin, Rika seneng deh kalau Kakak Amin udah kerja lagi. Saya belum kerja, Neng Rika.
Ngelamar. Iya kakak, walaupun cuma ngelamar, tapi Rika udah seneng. Nanti kalau udah Udah nyampe rumah.
Rika, kakak. Oh iya. Rika masuk dulu ya.